Kita akan beralih ke narasumber selanjutnya.
Ini sudah ada Ketua Asosiasi Vapor Indonesia Dimas Jeremiah.
Yang akan berbincang di sini lebih lanjut di CNN Indonesia Connected.
Terkait dengan wacana pelarangan rokok elektrik maksud saya.
Selamat malam, Mas.
Ya, Mas Dimas, ini kan BPOM sudah mengusulkan pelarangan penggunaan vape atau rokok elektrik nih di Indonesia, Mas.
Nah, bagaimana tanggapan Mas Dimas nih terkait dengan hal ini?
Ya, pertama saya menyayangkan pernyataan BPOM itu untuk merekomendasikan pelarangan.
Karena menurut saya pelarangan BPOM ini lebih didasari oleh rasa kepanikan.
Jadi berulang kali BPOM membawa kasus adalah kasus yang di Amerika, ya kan.
Kasus yang di Amerika sehingga terjadi korban.
Menurut saya perbandingan antara vaping yang lagi diomongin sama vaping yang terjadi di Amerika itu tidak apple to apple.
Karena yang menyebabkan korban itu adalah vaping yang disalahgunakan.
Vaping, jadi narkoba dipakai dengan cara vaping.
Jadi itu yang menimbulkan korban.
Itu sudah dikonfirmasi sama CDC.
Jadi bukan vapingnya itu sendiri.
Sedangkan yang lagi dibicarakan, yang lagi dibikin kebijakannya itu menyangkut.
Vaping yang secara benar dipakai dan diperuntukannya untuk masyarakat.
Jadi itu resikonya beda.
Iya, tapi ini dari alasan BPOM sendiri ya Mas Dimas ya.
Untuk melakukan pelarangan terhadap rokok elektrik atau vape ini.
Adalah karena kandungan kandungan dalam vape ini dinilai mengandung senyawa senyawa kimia yang berbahaya bagi tubuh.
Begitu bagi kesehatan.
Kalau tentang masalah bahayanya.
Di sini yang terjadi miskonsepsi itu adalah vaping itu harus dibandingkan dengan rokok.
Jadi kalau misalnya dibandingkan dengan tidak ngapa-ngapain sama sekali, tentunya vaping masih ada resiko.
Tapi vaping itu diperuntukkan untuk orang yang pengen berhenti tapi tidak bisa berhenti tanpa alat bantu apa-apa.
Jadi kalau tidak ada vaping, dia ngerokok konvensional.
Sudah kepingin berhenti, tapi kalau nggak ada vaping, dia akan kembali ke rokok konvensional.
Nah, ini berbeda persepsi nih.
Jadi BPOM mungkin melihat bahwa seolah-olah kalau orang yang sudah mau berhenti itu tinggal segampang berhenti.
Sementara yang diwakilkan oleh kami itu orang-orang yang tahu persis bahwa berhenti merokok itu nggak gampang.
Jadi ada alternatif lain yang kalau dibandingkan dengan rokok konvensional itu lebih baik.
Kita pilih yang lebih baik gitu loh.
Walaupun memang masih ada kandungan-kandungan tertentu yang tidak sepenuhnya bebas resiko.
Seperti misalnya masih ada nikotin dan sebagainya.
Mas Dimas sendiri tadi sempat menyatakan bahwa sebenarnya masih ada risiko gitu jika seseorang menggunakan vape gitu.
Tapi berdasarkan data nih ya, kalau dari Asosiasi Vaper Indonesia sendiri sudah ada belum laporan bahwa seseorang mengalami gangguan kesehatan?
Kemudian begitu diperiksakan dokternya menyatakan bahwa oke, ini akibat dari kandungan-kandungan.
Kimia yang ada di dalam vape?
Nah, kebetulan ditanya seperti itu.
Karena sekarang ini vapor-vapor itu lagi melakukan gerakan check up nasional nih.
Ada ribuan orang lagi check up.
Nah, ribuan orang bilang bahwa kesehatannya dia jauh lebih improve daripada dibandingkan pada saat dia merokok.
Jadi itu sebetulnya data yang banyak.
Jadi menurut saya tadi saya bilang kalau keputusan ini berdasarkan kepanikan, berdasarkan fear, bukan penelitian.
Menurut saya.
Hasil outcome-nya tidak akan bagus gitu loh.
Karena memang ada yang diabaikan.
Misalnya orang yang vaping terus yang menikmati keuntungan kesehatan kayak gimana?
Saya 7 tahun yang lalu saya ikut mulai pakai vaping.
Biaya asuransi per tahun yang saya bayar di 7 tahun yang lalu itu lebih mahal dibanding yang saya bayar tahun ini.
Berarti kan resiko saya menurun.
Kan nggak masuk akal.
Umur saya naik, tapi resiko saya turun.
Premi saya turun.
Itu kan nggak masuk akal.
Berarti kan badan saya menikmati ada perkembangan di dalam kesehatannya.
Nah, ini yang maksud saya adalah sebetulnya jangan tergesa-gesa bikin keputusan.
Semua keputusan itu jangan berdasarkan ketakutan, tapi harus dibikin penelitian.
Karena ini bisa membantu jutaan orang.
Karena misalnya di Inggris.
Di Inggris bilang bagus segala macam.
Di Indonesia harus dibikin penelitian.
Jangan, jadi kita nggak bisa katanya-katanya dibikin aja penelitian.
Menurut saya sih itu.
Karena potensi untuk menyelamatkan jutaan orangnya itu sayang kalau diabaikan.
Terima kasih banyak Mas Dimas Jeremia yang merupakan Ketua Asosiasi Vaper Indonesia.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami di sini di CNN Indonesia Connected.